Pansus Hak Angket atas KPK mempertimbangkan untuk mencabut kewenangan KPK dalam fungsi penuntutan dan penindakan.
Artinya, KPK hanya akan memiliki fungsi supervisi dan koordinasi atas lembaga penegak hukum lain.
Mendekati akhir masa kerja 28 September mendatang.
Pansus Hak Angket KPK mulai mempertimbangkan menyusun rekomendasi untuk melucuti kewenangan KPK.
Salah satu rekomendasi yakni meniadakan kewenangan KPK dalam penindakan dan penuntutan dan mengalihkan ke Polri dan Kejaksaan.
Artinya KPK tidak bisa lagi menyelidiki, menyidik, dan menuntut kasus korupsi seperti sekarang.
Pansus Hak Angket mengakui pencabutan wewenang KPK bisa terjadi dengan dalih pembenahan sistem penegakan hukum.
Contohnya misalkan hari ini saya baca ya, karena kemarin kami dapatkan itu nota kesepahaman antara KPK.
Kejaksaan dan kepolisian tahun 2017 baru saja keluar.
Yang tentunya dalam prakteknya ternyata berdasarkan juga laporan yang disampaikan dari forum kemarin.
Yang disampaikan oleh Persatuan Jaksa Indonesia.
Nyata sekali bahwa nota kesepahaman yang ditandatangani oleh pimpinan KPK, Pak Agus Raharjo, Pak Tito maupun Pak Prasetyo.
Itu sudah dilanggar lagi.
Sementara anggota pansus hak angket lain membantah niat DPR melucuti kewenangan KPK.
Pansus ingin mencari solusi perbaikan pemberantasan korupsi. Bukan melucuti.
Yang harus teman-teman media pahami adalah sebetulnya upaya kita adalah pengen KPK hadir bersama kita.
Supaya misalnya ketika kita temukan persoalan-persoalan dalam persoalan misalnya LPSK, perlindungan saksi, safe house.
Rumah aman atau Niko bilang rumah sekap, ada persoalan begitu.
Kita duduk satu meja, mencari solusi dan memperbaiki sistem hukum kita seperti apa.
Rencana pansus melucuti kewenangan KPK akan dituangkan dalam rekomendasi akhir dan dibawa ke sidang paripurna.
Hasil rekomendasi tersebut harus mendapat persetujuan mayoritas fraksi jika ingin disahkan.
Pansus Hak Angket KPK.
Berencana mengalihkan fungsi penuntutan KPK kepada Kejaksaan Agung.
Sementara kejaksaan siap menjalankan penuntutan asalkan diatur dalam undang-undang.
Jaksa Agung Muda Bidang Intelijen Adi Toegarisman menegaskan lembaganya siap mengambil alih fungsi penuntutan dari KPK asalkan diatur dalam KUHP.
Kejaksaan menegaskan tidak ada tumpang tindih antara kejaksaan dengan KPK selama menangani proses penuntutan kasus korupsi di Pengadilan Tipikor.
Kejaksaan mengisyaratkan jika fungsi penuntutan KPK dicabut dan dialihkan ke lembaganya, maka harus ada revisi.

Kalau itu dituangkan dalam undang-undang, namanya undang-undang, kami wajib melaksanakan.
Paham artinya kan? Kejaksaan adalah lembaga pemerintahan yang diberi tugas untuk melakukan penuntutan.
Ketika dalam undang-undang disebut kewenangan itu, kita wajib melaksanakan undang-undang itu.
Namanya juga bagian dari kami, koordinasi jalan.
Kewenangan penuntutan ada di Jaksa Agung.
Jaksa itu kepanjangan tangan dari Jaksa Agung, jadi tidak ada istilah tumpang tindih dan lain sebagainya.
Koresponden CNN Indonesia Edo Ekariski saat ini berada di gedung DPR RI Jakarta.
Edo, seberapa serius sebetulnya wacana pelucutan kewenangan KPK yang digulirkan oleh Pansus Angket KPK?
Terkait dengan mungkin pertanyaan Anda, seberapa serius sebenarnya DPR mewacanakan atau akan nantinya menghasilkan rekomendasi terkait dengan melucuti beberapa hal-hal atau kewenangan dari KPK itu sendiri.
Ini nampaknya akan menjadi serius, Eva, karena berdasarkan dari temuan-temuan Pansus Hak Angket KPK yang sudah bergulir beberapa bulan belakangan ini.
Memang Pansus sementara ini menyimpulkan ada beberapa hal yang harus diperbaiki, termasuk dalamnya adalah sistem hukum yang harus diperbaiki dalam proses penindakan dan juga penyidikan.
Yang sudah dilakukan oleh KPK selama KPK berdiri sejak beberapa tahun yang lalu ini, Eva.
Nah, terkait dengan hal ini nantinya jika memang rekomendasi ini sudah disahkan pada masa akhir kerja pansus, yaitu di akhir September ini.
September mendatang, rekomendasi dari Pansus Hak Angket KPK ini akan langsung dibawa ke rapat atau sidang paripurna DPR RI tanggal 28 September mendatang.
Dan jika disepakati, nantinya rekomendasi ini akan langsung dibawa ke pemerintah, dalam hal ini adalah presiden.
Untuk menyetujuinya dan juga menandatanganinya.
Dan efek dari jika memang hal ini bergulir, Eva, nantinya harus ada perubahan revisi undang-undang di KPK sendiri dan juga lembaga-lembaga terkait dalam hal ini adalah Kejaksaan Agung.
Yang jika memang mekanisme atau skema dari pansus hak angket ini berjalan, Kejaksaan Agung memiliki kewenangan dalam proses peradilan dan juga proses penyidikan di dalamnya itu, Eva.
Jadi memang semacam akan ada reformasi kecil di tubuh KPK dan.

Seperti Kejaksaan Agung dan juga pihak kepolisian dalam proses pemberantasan korupsi, khususnya dalam proses penyidikan dan juga penindakan itu sendiri, Eva.
Nah, terkait dengan hal itu, Eva, tidak hanya melucuti tanda petik seperti itu proses penyidikan dan juga penindakan dari pihak KPK sendiri.
Pansus hak angket juga berpendapat bahwa harus ada perubahan dalam sistem rekrutmen penyidik dari KPK itu sendiri.
Di mana penyidik yang berasal dari pihak kepolisian ini nantinya akan dikeluarkan rekomendasi semacam.
Semacam rekomendasi dibatasi hanya 2 tahun saja pihak penyidikan dari pihak kepolisian itu berada di KPK.
Dan harus ada regenerasi selama 2 tahun secara runut begitu Eva, dalam isi penyidik di dalam tubuh KPK itu sendiri.
Dan terkait dengan penyidik independen, pihak Pansus Hak Angket juga merekomendasikan harus ada regenerasi dalam waktu sekitar 4 tahun sekali.
Jadi memang menurut Pansus Hak Angket KPK sendiri butuh adanya penyegaran.
Dari penyidik-penyidik KPK di dalam tubuh KPK selama 2 tahun, rentang 2 tahun dan 4 tahun itu untuk menghindari adanya mungkin pembentukan faksi-faksi yang sudah dicium oleh Pansus Hak Angket.
Dalam saat mendatangi Direktur Penyidikan Aris Budiman beberapa waktu lalu dalam rapat dengar pendapat di Pansus Hak Angket KPK.
Jadi Eva, jika memang ini bergulir, ini tentunya akan menjadi wacana yang cukup serius dan juga sangat mempengaruhi undang-undang yang berlaku.
Sangat mempengaruhi proses-proses penyelesaian kasus.
Korupsi yang selama ini KPK bisa kita lihat cukup sangat super power begitu dalam proses penyelesaian kasus korupsi.
Dan jika mekanisme atau skema ini berjalan, nantinya KPK harus bersinergi, semacam bersinergi begitu Eva.
Dengan pihak kepolisian dan Kejaksaan Agung secara dengan mekanisme yang berlaku atau melalui undang-undang yang nantinya harus ditetapkan tentunya jika memang skema ini berjalan.
Tidak hanya itu Eva, Pansus Hak Angket KPK juga sempat kami mendengar akan mewacanakan membentuk badan yang mungkin bisa dikatakan setara dengan KPK. Yang wacana yang beredar ini adalah mengenai Densus Tipikor atau Densus Tindak Pidana Korupsi.
Densus ini nantinya dibentuk untuk membantu menurut dari pihak DPR kinerja dari KPK, namun kita belum mengetahui secara detail seperti apa nantinya akan berjalan.
Karena jika ditarik terkait dengan setara dengan KPK, artinya akan ada lembaga yang sejenis dengan KPK dalam proses pemberantasan korupsi, dan itu mekanisme memang masih belum bisa terbaca hingga sejauh ini, Eva.
Dan terkait dengan hal lainnya, Eva, dapat kami informasikan juga bahwa besok Komisi 3 DPR RI akan memanggil pimpinan KPK untuk mengadakan rapat dengar pendapat begitu untuk membahas situasi-situasi terkini.
Salah satunya adalah membahas mengenai keterangan Aris Budiman.
Saat dipanggil oleh Pansus Hak Angket KPK terkait dengan permasalahan-permasalahan yang dibeberkan oleh Aris Budiman.
Dan tentunya agenda tersebut esok hari atau esok pagi hari ini tentu patut kita nantikan bagaimana sebenarnya mekanisme yang akan berlangsung.
Dan ini juga tentunya sedikit banyak akan mempengaruhi mengenai wacana pelucutan begitu Eva dari beberapa kewenangan Komisi Pemberantasan Korupsi dalam pemberantasan korupsi di Indonesia.
Baiklah, menarik sekali untuk mengamati banyak sekali wacana yang kemudian timbul.
Di pansus angket KPK ini.
Kita akan lihat wacana ini akan bergulir ke mana begitu ya, Edo.
Edo Ekariski melaporkan langsung dari gedung DPR RI Senayan, Jakarta.